Dari hasil diskusi dengan FIFA sendiri, kita akan coba mempropose kepada FIFA bahwa nantinya di Jakarta yang bermain dua grup.
Dan tim nasional bermain di Jakarta.
Lalu di Bandung nanti dua grup, di Solo itu kita tahu nanti semifinal final di Solo.
Dan tentu nantinya juga di Surabaya itu satu grup.
Nah, ini yang kita sedang dorong.
Dan kalau kita lihat memang ada beberapa perbaikan yang sedang didorong oleh FIFA.
Karena itu insya Allah minggu depan hari Senin atau Selasa saya akan rapat lagi dengan Menteri PUPR dan Gubernur DKI.
Untuk memapping mana yang perlu ada perbaikan, apakah di Jakarta ataupun nanti di tempat-tempat lain.
Yang memang sudah masuk daripada zoning yang FIFA harapkan.